Kota Jayapura, Bapak Benhur Tommy Mano. Nansamwani, Pak Benhur. Nansamwani. Selamat pagi ya Pak, itu artinya ya Pak. Terima kasih banyak sudah meluangkan
Untuk hadir di CNN Indonesia. Pak Benhur, ini sebuah hal yang luar biasa di mana.
Kota di provinsi paling timur Indonesia yang jauh dari ibu kota ternyata memiliki segudang prestasi, yaitu Kota Jayapura. Mungkin pastinya.
dan juga mempunyai daerah perbatasan yaitu indonesia dan papua
Dengan jumlah penduduk 420.008 jiwa yang tersebar di 5 kecamatan atau distrik dan 25 kelurahan, 14 kampung, dan 1.025 RT RW. Kota Jayapura memang kota yang unik. Kota ada kampung dalam kota.
Indonesia dan Papua. Di bagian timur ya Pak? Di bagian timur.
Distrik paling terjauh atau kecamatan paling jauh yaitu Muara Tami.
Yang berbatasan langsung dengan negara tetangga Papua.
Kita membangun Kota Jayapura, saya punya visi dan misi.
Yaitu terwujudnya Kota Jayapura yang mandiri, modern, bersatu, berbasis kearifan lokal.
Dan didorong, didukung dengan 8 misi.
Dan saya mempunyai 5 program besar.
Yaitu di bidang pendidikan, di bidang kesehatan.
Di bidang ekonomi.
Di bidang infrastruktur dan tata kelola pemerintahan yang bersih dan berwibawa.
Dan banyak prestasi-prestasi yang kita raih.
Kemarin saya diberikan penghargaan oleh Ikatan Guru Indonesia Pusat.
Karena bagaimana saya memperhatikan guru-guru saya yang ada di kota.
Bahkan di daerah perbatasan untuk mengembangkan.
Di bidang tata kelola keuangan Kota Jayapura.
Lima kali meraih WTP.
saya meraih wtp
Diberikan opini oleh BPK perwakilan.
Sejak tahun 2012 sampai tahun kelima adalah 2018 ini begitu ya Pak?
Dan juga kita di bidang tata lingkungan.
Kita mendapatkan penghargaan Adipura sebanyak 5 kali.
Dan Kota Jayapura di bidang pendidikan.
Seluruh Indonesia itu nomor 2 setelah Jogja.
Sebagai sistem online yang kita gunakan di Kota Jayapura.
Memang kota Jayapura kota yang maju karena penduduknya sangat heterogen.
Dan ini merupakan wajahnya Papua bagi Indonesia.
Atau saya mau katakan bahwa Kota Jayapura merupakan pusat perubahan bagi 28 kabupaten.
Sehingga kita juga Kota Jayapura mendapatkan.
Sebagai role model KPK di bidang perizinan.
Dia dalam kita bangun badan perizinan terpadu satu pintu.
Sehingga kita menjadi role model KPK.
Maka 28 kabupaten di tanah Papua mereka belajar ke kota Jayapura.
Dan juga di Papua Barat mereka juga datang belajar ke Kota Jayapura.
Di bidang pengadaan barang dan jasa, kita merupakan rujukan nasional.
Dalam pengadaan barang dan jasa.
Dan prestasi-prestasi yang kita raih itu karena kerja dari pimpinan OPD saya.
Dan juga dukungan dari partisipasi masyarakat kota Jayapura.
Dan juga Kota Jayapura mempunyai daerah-daerah wisata.
Yang sekarang kita kelola untuk peningkatan pendapatan daerah Kota Jayapura.
Kota Jayapura, sebelum saya menjabat sebagai wali kota Jayapura, itu APBD-nya.
Sekarang sejak saya di kepemimpinan periode pertama, APBD Kota Jayapura itu 1,4 triliun.
Meningkat cukup signifikan.
Meningkatnya sangat signifikan.
Dan juga pendapatan asli daerah, sebelum saya menjabat sebagai wali kota.
Sekarangnya 186 miliar 500 pendapatan asli daerah Kota Jayapura.
Kota Jayapura tidak mempunyai sumber daya alam.
Jadi hanya berdasarkan perdagangan.
Kita hanya bergerak di sektor jasa dan perdagangan di kota.
Sehingga PAD kita itu meningkat terus.
Ya, maka itu saya memperpendek perizinan-perizinan di kota.
Sehingga investasi itu banyak yang masuk ke Kota Jayapura.
Itu yang kita lakukan.
Baik, nanti kita akan mengulasnya satu persatu ya Pak.
Ada banyak sekali prestasi dari Kota Jayapura ini.
Nah, lalu apa yang menjadi misi prioritas di periode kedua kepemimpinan Bapak di Kota Jayapura ini?
Menatah bidang pendidikan, bidang kesehatan, dan infrastruktur.
Apalagi kota Jayapura salah satu tempat klaster.
Akan sebagai tempat pelaksanaan PON 2020.
Ya, itu yang saya siapkan bagaimana menata infrastruktur kota.
Supaya pelaksanaan dan pelaksanaan PON itu bisa berjalan dengan baik. Kalau
Kalau PON dilaksanakan di Kota Jayapura.
Kalau ada banjir, bagaimana?
Jalannya kita harus perlebar.
Daerah-daerah banjir itu kita harus perbaiki dia dengan baik.
Juga bagaimana menyiapkan masyarakat untuk menyambut PON ini.
Ada nilai ekonomi yang diterima oleh masyarakat di Kota Jayapura.
Yang ada di kampung-kampung, yang ada di perkotaan.
Supaya mereka bisa mendapatkan hasil dari PON itu akan dilaksanakan di Kota Jayapura.
juga di bidang kesehatan ya sekarang di kota jayapura belum punya rumah sakit
Sekarang di Kota Jayapura belum punya rumah sakit.
sekarang dengan dibangunnya ya sekarang di kota jayapura belum punya rumah sakit
Pak Jokowi bangun jembatan Hamadi Hotekan dengan panjang 667 meter.
Dengan nilai 1,4 triliun direncanakan selesainya pada bulan Desember 2018.
Dengan akses jalan ini ke arah daerah perbatasan.
Kita bangun, saya bangun di situ rumah sakit bertaraf internasional di daerah perbatasan.
Supaya bisa juga negara tetangga PNG mereka juga bisa berobat.
dan masyarakat yang ada di dalam perbatasan bisa berobat dan masyarakat yang ada di dalam perbatasan
Di situ. Di Kota Jayapura ada 13.
Sesmas. Dan di

Artinya puskesmas-puskesmas ini sudah berkelas primer ya Pak? Iya, sudah.
Semua sudah ada 4 yang sudah terakreditasi.
Dan sudah ada dokter-dokter spesialis yang saya tempatkan mereka di 13 puskesmas.
Dan sudah ada 6 puskesmas yang melayani 24 jam.
dan saya harapkan di tahun dua ribu sembilan belas
Puskesmas ini sudah melayani 24 jam bagi masyarakat saya di kota Jayapura.
Artinya bisa dibilang bahwa reformasi birokrasi di Kota Jayapura sudah berjalan optimal, Pak?
Iya, Papua juga di Kota Jayapura itu tidak ketinggalan dengan kota-kota besar di Indonesia.
Dalam pendaftaran administrasi kependudukan.

oh oke dia nomor dua saya namanya bang emil dari bandung dia nomor dua saya namanya bang emil dari bandung
Nomor satu sebagai wali kota hebat dalam pelayanan ektp di Indonesia.
Artinya semua masyarakat di Jayapura sudah wajib KTP-nya sudah memiliki KTP.
Iya, kita jumlah wajib ektp ada 300 jiwa, baru kita merekaman sekitar 200.
74% dalam perekaman ektp.
Ini kan program nasional yang kita harus tuntaskan sampai dengan Desember.
Maka itu para camat, para lurah, kepala kampung saya genjot dalam tahun 2018 ini sampai dengan Desember harus menuntaskan perekaman EKTP di Kota Jayapura.
Apa kendala-kendala yang selama ini dihadapi, Pak?
Kalau di Kota Jayapura tidak ada kendala yang sangat mendasar dalam proses perencanaan pembangunan dan juga dukungan masyarakat sangat sangat sangat luar biasa dalam proses-proses pembangunan di wilayah Kota Jayapura.
Lalu bagaimana dengan PLBN yang sudah dibangun di sana, PLBN Skouw, apakah sudah memberikan manfaat secara langsung untuk masyarakat di Jayapura?
Saya sebagai wali kota dan masyarakat di daerah perbatasan dan masyarakat kota menyampaikan terima kasih kepada Bapak Jokowi yang menata daerah perbatasan.
Dulunya 5 tahun sebelum saya menjabat sangat kumuh. Tapi dengan kepemimpinan Bapak Jokowi, sekarang perbatasan kita sudah lebih hebat, lebih bagus ditatanya dari negara tetangga Papua New Guinea.
Yang pertama dari sisi keamanan dan pertahanan.
Yang kedua dari sisi peningkatan ekonomi masyarakat di daerah perbatasan.
Yang ketiga, bagaimana penataan infrastruktur di daerah perbatasan.
Jadi pertahanan keamanan ini ya kita ditempatkan di situ supaya menjaga batas wilayah kita ini.
Jangan dicaplok oleh negara tetangga Papua New Guinea.
Selangkah pun batas wilayah tidak boleh diambil, maka pengamanan dijaga di sana.
Juga akses peningkatan ekonomi masyarakat di daerah Muara Taami sangat luar biasa.
Dan juga penataan infrastruktur.
Karena di daerah perbatasan dulunya mereka takuti.
Tapi sekarang daerah perbatasan menjadi daerah wisata yang sangat luar biasa.
Bagi warga kota dan juga para pengunjung dari nasional maupun internasional.
Mereka sering datang ke daerah perbatasan.
Jadi tiga hal ini kita bangun sehingga dulunya ditakuti.
Dari peretasan sekarang sudah menjadi tempat wisata yang sangat luar biasa.
Berarti kalau dulunya menjadi wilayah perbatasan menjadi halaman belakang.
sekarang sudah menjadi etalase dari negara
Dari negara begitu ya, Pak? Sudah menjadi Pintunya Indonesia.
Menjadi etalasenya Indonesia.
Dan kalau kita berbicara mengenai pembangunan.
Pastinya tidak lepas dari persoalan dana ya Pak.
Dan seperti yang kita ketahui bahwa Papua, Provinsi Papua mendapatkan dana otonomi khusus dari pemerintah.
Bagaimana Anda bisa menjaga transparansi dari penggunaan dana ini?
Dari tahun 2000 sejak saya menjabat 5 tahun pertama.
Sekarang saya menjabat 5 tahun kedua.
Memang dana yang diberikan oleh pemerintah provinsi lewat dana otsus itu hanya 95 miliar.
Yang kita bagi habis di bidang pendidikan, di bidang kesehatan, di bidang infrastruktur.
Dan juga di tata kelola pemerintahan.
Bahwa saya katakan bahwa pelaksanaan Otsus khusus di Kota Jayapura sangat berhasil.
Itu sangat membantu.
Lalu penyerapan dari anggaran-anggaran itu sudah sangat maksimal, Pak, di daerah?
Oh, sangat sangat sangat maksimal, khusus di Kota Jayapura. Ya.
Dan juga di bidang ekonomi kita berikan dari dana.
Dengan membantu, dana ini kan diberikan oleh khusus untuk masyarakat Papua.
Jadi kita memperdayakan mama-mama penjual pinang, penjual sayur, penjual bunga, penjual ikan asar.
Dan juga kita membangun.
Infrastruktur-infrastruktur di bidang pendidikan, kesehatan di wilayah Kota Jayapura.
Artinya juga dana ini dialokasikan untuk padat karya ya Pak ya?
Baik, nah ini pastinya masyarakat juga ingin mengetahui apa sih strategi yang selama ini dijalankan oleh pemerintah Kota Jayapura.
Sehingga meraih WTP sebanyak 5 tahun berturut-turut.
Mungkin Bapak bisa berbagi kepada masyarakat.
Saya membentuk 4 wilayah tertib di wilayah kota.
Yaitu tertib administrasi, tertib aturan, bebas korupsi, dan menuju WTP.
Maka saya minta semua OPD-OPD, mereka harus bekerja secara transparan, akutabel, efektif, efisien dalam menggunakan dana-dana ini.
Dan saya melakukan kontrol dan juga menegur langsung.
dan saya melakukan kontrol dan juga menegur langsung para opd opd yang menyalahgunakan uang negara ini uang negara ini

Sehingga peningkatan ekonomi masyarakat itu akan baik menuju masyarakat yang mandiri dan sejahtera.
Iya Pak, bahasan kita semakin menarik sekali. Kita akan lanjutkan di segmen selanjutnya.
Dan pemirsa, kita akan melanjutkan dialog selanjutnya mengenai wisata dan hal lainnya. Jangan ke mana-mana, hanya di Indonesia Forward.
Kebijakan Pak Wali Kota yang tertuang dalam visi misi beliau selama dua periode.
Terutama tentang kearifan lokal.
Itu betul-betul beliau punya perhatian sangat besar.
Ini kita memberikan apresiasi pada Pak Wali Kota.
Kita melihat bagaimana perhatian Pak Wali Kota kepada kampung-kampung.
Masyarakat kampung dan dana-dana kampung yang turun untuk pembangunan masyarakat kampung.
Begitu pula dengan Kota Jayapura secara keseluruhan.
Itu pun sudah dibangun dengan luar biasa.
Ya, kembali lagi kita akan berbincang terkait prestasi Kota Jayapura.
Bersama Wali Kota Jayapura Bapak Benhur Tomimano.
Pak, itu tadi apresiasi yang diberikan oleh masyarakat kepada Bapak dan jajaran Bapak.
Kalau kita berbicara mengenai pemerintahan di Kota Jayapura.
Pastinya ada iktikat untuk membuat atau untuk menciptakan good government.
Mungkin Bapak sudah menerapkan e-budgeting atau e-government, Pak?
Ya, tahun bulan Oktober itu saya sudah terapkan.
Dari perencanaan juga sampai dengan masalah keuangan.
Sampai dengan pengawasan.
Yang saya lakukan, yaitu e-perencanaan, e-budgeting, juga e-audit, dan e-pendapatan.
Ini kami sudah setelah itu dalam penyusunan anggaran 2000.
Kita sudah menggunakan e-perencanaan, e-budgeting, dan juga e-audit dan e-pendapatan.
Dan ini kami dibina oleh BPKP Provinsi Papua.
Dan Kota Jayapura tidak ketinggalan.
Dengan banyak inovasi-inovasi yang kita raih di sana.
Saya salah satu wali kota dari 20 wali kota terpilih yang mempunyai inovasi paling terbanyak di Indonesia.
Sehingga saya diundang oleh Lembaga Administrasi Nasional Indonesia.
Belajar di Singapura selama satu bulan.
Memperdalam tentang inovasi-inovasi.
Dan kemarin juga dari LAN RI mereka datang ke sana karena kita.
Saya minta setiap OPD itu harus mempunyai inovasi.
Dan paling terbanyak yang dilakukan oleh.
Yang dibina oleh LAN kemarin mereka melihat luar biasa.
Berstandar kelas internasional.
Kita di Kota Jayapura punya inovasi-inovasi untuk membangun masyarakat Kota Jayapura.
Kita lakukan.
Ada kendala-kendala khusus, Pak, dalam menciptakan smart city di Kota Jayapura?
Kota Jayapura juga kita dibina oleh ITB.
Di mana Kota Jayapura menuju kota Smart City.
Bagaimana perhubungannya dengan smart, infrastruktur dengan smart, kesehatannya dengan smart, juga investasi di Kota Jayapura ini kita smart.
Didukung oleh BUMN BUMD yang ada di Kota Jayapura. Kota Jayapura salah satu kota di Papua yang menuju smart city.
Kapan targetnya Kota Jayapura tumbuh sebagai kota smart city ini akan terwujud?
Rencana kami, rencana saya nanti di bulan Desember itu sudah kita Kota Jayapura menjadi kota Smart City.
Juga sekarang ini yang saya sudah dibantu oleh Dirjen Perhubungan Pusat, yaitu area traffic center.
Jadi kita itu sudah, saya sudah memantau semua wilayah kota, apakah terjadi pencurian, juga hal-hal lain di kota sudah bisa kita rekam.
Ini dia connect dengan
Jayapura Kota. Jadi kita sudah memantau dengan tahun ini saya akan memasang 100 CCTV di wilayah Kota Jayapura untuk memantau situasi wilayah Kota Jayapura dengan baik.
Supaya ini juga menciptakan Kota Jayapura daerah yang aman, damai untuk masyarakat Kota Jayapura.
Dan bagaimana investasi itu bisa masuk ke Kota Jayapura.
Satu hal yang saya lakukan adalah memberikan rasa aman dan nyaman kepada masyarakat kota.
Sehingga investasi sekarang pertumbuhan.
Hotel-hotel sudah maju, mal-mal besar di kota Jayapura sudah ada seperti di kota-kota lain di Indonesia.
Lantas bagaimana dengan modernitas yang sekarang Bapak gaungkan, Bapak bisa menjaga kearifan lokal di wilayah Bapak?
Iya, ini kota, tapi dalam kota itu ada kampung.
Supaya saya mempertahankan kearifan lokal ini dengan baik, maka saya membuat event-event di Kota Jayapura supaya nilai-nilai nilai adat.
Kesehatan mereka tidak boleh hilang.
Makanan khas mereka di kampung-kampung itu tidak boleh hilang.
Ukiran-ukiran di kampung-kampung itu tidak boleh hilang.
Maka itu saya membuat satu event yang disebut dengan Festival Teluk Humbol.
Mereka juga harus tampil sebagai ini juga menjadi menambah khazanah budaya nasional di Indonesia.
Maka adat istiadat mereka itu tidak boleh hilang di kampung-kampung.
Ini yang saya lakukan sehingga kearifan lokal.
Ada tempat-tempat yang sakral yang tidak boleh kita bangun.
Karena ini menjaga
Di wilayah tersebut, di wilayah Kota Jayapura.
Bagaimana Bapak bersinergi dengan UKM-UKM yang ada di sana untuk meningkatkan perekonomian daerah?
Iya, Dinas Perindakop Kota melakukan pembinaan-pembinaan kepada UKM-UKM yang ada di wilayah Kota Jayapura.
Sekarang ini saya mengeluarkan peraturan daerah Kota Jayapura yang afirmatif kepada orang Papua.
Yang bisa menjual pinang, yang bisa menjual sagu, yang bisa menjual ukiran Papua itu hanya orang-orang Papua.
Supaya mereka juga bisa ada, saya mau ada orang Papua yang dia bukan yang saya katakan dia jago kandang sebagai pengusaha.
Di tingkat nasional juga ada orang Papua yang bisa.
Maka kita telah mampu mendirikan orang Papua di atas tanah dan negerinya sendiri.
Baik, bagaimana persoalan pariwisata, apa program-program yang saat ini Bapak tengah lakukan untuk mendukung program pemerintah pusat mendatangkan 20 juta wisatawan Nusantara, wisatawan mancanegara ke Indonesia?
Di Kota Jayapura ada pantai-pantai yang sangat luar biasa.
Pantai Besji, Pantai Hamadi, Pantai Holtekan, dan juga Pantai Abe.
Ini punya nilai jual yang sangat tinggi.
Maka sekarang saya menatah pantai-pantai ini sehingga sekali masuk, sekali bayar.
Dengan juga kita menjual kearifan lokal di Kota Jayapura.
Maka kita membuat event yang saya sebut tadi, Festival Portumbai.
Banyak sekali para wisatawan mancanegara juga regional itu banyak mengunjungi.
Ini juga kita menambah income pendapatan nasional dari segi pariwisata tersebut.
Berapa banyak Pak targetnya setiap tahun?
Ya, yang target saya 2.000 per tahun.
dua ribu dan itu sudah tercapai pak angka itu
Atau mungkin sudah terlampaui bahkan?
Belum, belum, belum. Belum.
Masih menuju ya Pak, menuju ke sana.
masih menuju ke sana
Baik, yang pasti sebagai kota yang memiliki banyak sekali prestasi, segudang penghargaan.
Bagaimana Bapak bisa menjaga sinergi dengan pemerintah provinsi dan juga pemerintah pusat?
Iya, langkah-langkah yang saya lakukan bagaimana mensinergikan antara tokoh-tokoh masyarakat, pemegang hak wilayah.
Juga dengan pemerintah Provinsi Papua.
Kita melakukan koordinasi kerja dalam rapat-rapat terbatas.
Supaya mereka semua kita sendiri ini sesuai dengan moto Kota Jayapura, yaitu satu hati.
Kita harus satu hati untuk membangun negeri kita ke depan supaya masyarakatnya sejahtera, masyarakatnya mandiri.
Itu yang kami harapkan.
Lalu apa Pak yang menjadi harapan Bapak untuk pemerintah pusat?
Ya, saya berterima kasih kepada Bapak Presiden Jokowi yang telah begitu banyak membantu pemerintah Kota Jayapura.
Seperti pembangunan pasar Mama Papua, itu khusus untuk Mama Papua.
Pembangunan jembatan Hamadi Holtekan yang menghubungkan dengan negara tetangga Papua New Guinea.
Juga membangun daerah perbatasan yang sangat luar biasa.
Juga pasar-pasar besar yang ada di wilayah kota ini, saya menyampaikan terima kasih kepada Bapak Jokowi.
Bukan di Kota Jayapura, tapi di daerah pedalaman Papua juga beliau sangat perhatian besar.
Sehingga dukungan dari pemerintah pusat dengan dana DAU, dengan dana DAK ini sangat membantu pembangunan di pemerintah kota Jayapura.
Baik Pak, kalau kita berbicara mengenai pendidikan, biasanya kan kalau misalkan di wilayah wilayah perbatasan pendidikannya belum maksimal.
Tapi sejauh yang saya tahu bahwa angka buta huruf di Jayapura menurun drastis dan tingkat kelulusannya cukup tinggi.
Saya membutuhkan klarifikasi dari Bapak.
Ya, saya sangat care dengan pendidikan di Kota Jayapura.
Guru-guru yang di daerah perbatasan saya memberikan mereka insentif khusus.
Tidak ada kekurangan guru di sana, Pak?
Memang kita masih kekurangan guru.
Maka itu kemarin saya mengusulkan ke Bapak Menteri ada penambahan guru untuk khususnya di wilayah Kota Jayapura.
Tahun ini ada penerimaan pegawai dengan sistem CAT dan online di Kota Jayapura.
Maka kita akan menambah guru-guru bidang studi di wilayah.
Karena kita hanya menangani SMP dan SD di wilayah Kota Jayapura.
Saya harapkan dengan penerimaan pegawai besok ini untuk guru-guru bisa tercukupi sampai di daerah perbatasan Kota Jayapura.
Tapi kalau Bapak membuat prosentase, ada berapa banyak persentase guru yang hingga saat ini masih dibutuhkan?
Yang saat ini masih dibutuhkan.
Lalu bagaimana untuk menekan angka buta huruf dan juga meningkatkan tingkat kelulusan di sana?
Untuk di Kota Jayapura, sebelumnya kita masih menangani SMA dan SMK.
Saya mendapat penghargaan dari Menteri Pendidikan yang sekarang Gubernur DKI Jaya.
Itu saya berhasil menaikkan angka buta aksara di kota Jayapura.
Sekarang tinggal yang saya selesaikan adalah.
Untuk bangunan-bangunan sekolah yang ada di sana sudah cukup?
Ya, hanya kita di daerah perbatasan pengembangan sarana dan sarana sekolah.
Gedung-gedung pendidikan dan juga rumah guru dan rumah penjaga sekolah yang kita lagi menata di wilayah perbatasan.
Dan juga sekitar pinggiran wilayah kota.

Yang tadi Bapak sampaikan mengenai bidang olahraga.
Bagaimana hal ini bisa Bapak targetkan untuk bisa menghadirkan suasana Pekan Olahraga Nasional di tahun 2020 nanti yang kondusif, aman, dan juga sukses, Pak?
Ya, saya selaku Ketua KONI Kota Jayapura dan juga selaku Ketua Umum Persipura Jayapura.
Ya, ada pencap-pencap yang kita tidak bicara tentang suksesnya penyelenggaraan PON.
Tapi juga kita bicara prestasinya itu yang kita lihat.
Maka Kota Jayapura sebagai induknya persiapan semua cabur-cabur itu ada di kota.
Saya ingin supaya dari Kota Jayapura yang mendominasi untuk meraih emas terbanyak nanti di PON 2020 dari pencap-pencap yang ada di Kota Jayapura.
Itu yang saya genjot di Kota Jayapura.
Pembangunan sarana dan infrastruktur yang saat ini sedang dilakukan seperti apa?
Ya, untuk infrastruktur, untuk venue.
Venue untuk PON 2020.
Kami telah dipanggil oleh Bapak Gubernur beberapa 5 klaster untuk menangani PON 2017.
Kita bagaimana mempersiapkan ada venue-venue yang dibangun baru, juga venue-venue yang direhab untuk menuju PON 2020.
Dan Bapak Gubernur telah melakukannya dengan baik.
Ya, dan artinya bahwa nanti diperkirakan bahwa Kota Jayapura akan siap untuk menampung seluruh atlet dan juga masyarakat yang akan datang ke sana.
Pak? Iya, Kota Jayapura telah siap untuk menampung peserta dari 20.
33 peserta PON nanti kami Kota Jayapura sebagai tuan rumah siap untuk menyambut mereka.
Kalau Kota Jayapura sudah berhasil dalam hal reformasi birokrasi, bagaimana halnya dengan reformasi mental yang tentunya juga harus diaplikasikan kepada masyarakat?

Saya menjalin hubungan baik dengan Majelis Ulama Indonesia, juga Persekutuan Gereja-Gereja Sekota.
Yang ada di kota ini sangat luar biasa, sehingga kerukunan toleransi umat beragama di Kota Jayapura sangat kondusif, menjadi contoh bagi Indonesia lain.
Itu dimulai dari kota Jayapura yang paling timur ini. Karena kerukunan toleransi umat beragama sangat cukup baik.
Karena masyarakatnya di sana sangat heterogen begitu ya Pak?
Masyarakatnya sangat heterogen. Dalam OPD-OPD saya, para pejabat pemerintah kota, itu semuanya dari seluruh Indonesia ada.
Saya rangkul mereka yang membantu saya dalam melaksanakan tugas-tugas pemerintahan, pembangunan, dan pimpinan kemasyarakatan di Kota Jayapura.
Baik, Pak Benhur, mungkin ada yang ingin Bapak sampaikan kepada masyarakat Indonesia ataupun masyarakat Jayapura pada khususnya?
Ya, Kota Jayapura adalah bagian integral dari negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan saya mau katakan bahwa sekali NKRI tetap NKRI, sekali merah putih tetap merah putih.
Sekali merah putih tetap merah putih.
Ya, mungkin Pak Benhur di akhir perbincangan kita Bapak bisa mengajari saya bagaimana untuk menyampaikan moto kota dalam bahasa Papua.
Boleh kita bersama, Pak?
Hente Cahi Yo Onomi Temarni Hanaset. Hente Cai
Satu hati membangun kota untuk kemuliaan nama Tuhan.
Terima kasih banyak Pak Benhur Tomimano atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Semoga Kota Jayapura terus meraih prestasi ya Pak.
Terima kasih banyak.
Dan pemirsa, itu tadi dialog bersama Wali Kota Jayapura, Bapak Benhur Tommy Mano, yang kini menjabat Wali Kota hingga tahun 2000.
Sudah banyak prestasi yang dilakukan pemerintahan Kota Jayapura di bawah kepemimpinan Ben Hur Tommy Mano sejak tahun 2011 hingga tahun 2022 mendatang.
Semoga Kota Jayapura semakin maju lagi dan sejahtera.
Sebagai salam penutup dari Moto Kota.
Jayapura Hente Cahi Yo Onomi Tmarni Hanase.
Sampai jumpa, Pak Menhur.
Terima kasih banyak, Pak.